Ini bagus banget deh. Gimana menurut kamu? Hah? Pink lucu. Lucu kan? Lucu banget buat remaja yang cantik.
Anggun pink ini. Ini bagus sih, ini bagus banget. Oke, oh gini nih, Tante bantuin pegangin. Aduh. Oke, yang aku coba pertama yang mana? Oke, kamu coba yang ini dulu, Pamil. Ah, oke.
Tapi isi ininya dong, isi kepalanya cerdas lagi dodonya. Aduh, mama yakin banget.
Teh, kalian berdua ini pasti memenangkan ajang lomba cocok.
Makasih banyak ya, Tante. Semoga kata-kata Tante.
Itu bisa jadi doa buat kita. Amin.
bisa jadi doa buat kita
Kamu nganternya sampai di sini aja.
Soalnya ini kan urusan perempuan sama perempuan.
Soalnya kenapa kamu gak diajak?
Karena mama kan mau nyari gaun buat Reva.
Bukan buat anak macan.
Masa anak macan mau pakai gaun?
Ya udah mah gak apa-apa.
Kamu tahu nggak, Reva?
Ini nih namanya pengertian.
Kalau gitu tunggu sebentar.
Mama mau ambil tas.
Della bisa masuk ke ruangan saya sekarang?
Ini sudah saya tanda tangani semuanya.
Terus tinggal kamu urus periksa lagi.
Soalnya saya mau pergi sebentar.
Titip kantor ya.
Nanti kamu jangan grogi ya.
Jalan sama calon mertua.
Siapa juga yang
Kangennya ntar aja.
Masa mama lupa sama anak sendiri sih?
Gara gara mau jalan sama Reva.
Saking senengnya tau.
Titip Reva ya, Ma ya.
Reva, emang kamu bareng?
Ya nggak dititip juga mama jagain.
Cantik begini lagi.
Boy harus ke base camp dulu.
Soalnya ada meeting sama anak anak di sana.
Soalnya temen Boy.
Mamanya baru meninggal.
Dan rumahnya kebakaran.
Mama tuh bangga banget sama kamu.
Sama teman-teman aja kamu semuanya itu.
Jiwa sosialnya itu tinggi banget.
Sama persis sama mama.
Nanti mama sumbang deh.
Tolong mama bilangin ke papa juga.
Siapa tahu kan papa mau nyumbang juga.
Pokoknya mama paling keren deh.
Kamu jangan sampai ilfil ya.
Soalnya aku sama mama aku tuh selalu kayak gini.
Kamu gak ilfil dong sama macan?
Malahan aku jadi keinget sama mendiang mama ngeliat tante.
Kamu mah boy.
Sekarang udah ada tante.
Macan tuh seneng banget tau gak?
macan itu gak pernah tuh ngajak
Pernah tuh ngajak si Boy ke butik nih nyari gaun.
Gak pernah.
Soalnya kan boy cowok, Tante.
Gak mungkin beli gaun.
Iya, kamu pinter bener.
Makanya mama gak pernah ngajak Boy.
Berangkat sekarang yuk.
Abah.
Kamu jangan kangen-kangen.
jangan rindu rindu sama aku ya
Iya.
gak usah mikirin aku
Yang baik aja, gak usah mikirin aku, nanti biar meetingnya serius.
Aku sih kalau meeting udah pasti serius.
Udah pasti benar.
Tapi kamu jangan nyuruh aku buat gak merindukan kamu dong.
Lebay banget lo berdua.
Kita balik duluan yuk.
Aku rada enak nih.
Dengar mereka mesra-mesraan kayak gini.
Ih, weh, ini lu.
Udah kamu pulang sendiri.
Kan aku bawa mobil.
Itu namanya cara pacaran baik.
Berasa dunia milik berdua.
Ikut Mama ke mall cari taksi.
Ya udah kalau gitu Meli ganti baju dulu ya, Ma.
Kalau nungguin kamu ganti baju, Mak.
Mallnya keburu tutup.
Belum milih bajunya.
Tumben banget Mama ngajakin Meli.
Semangat banget, Mas.
Kamu lihat ini deh.
Ini kayaknya bagus deh.
Aduh, pokoknya nih, Pi.
Butik pilihannya tante tuh gak mungkin salah.
Butik ini nih langganan perusahaannya tante tau.
Karena desainernya itu.
Aduh, paling tahu selera remaja.
Kekinian maksudnya.
Kekinian banget kan?
Kamu suka gak nih?
Suka sih, Tante.
Tapi tunggu dulu.
Ini juga warnanya oke banget.
Ini warnanya juga keren ya.
Soalnya kan kulit kamu putih nih.
Bagus sih, Tante.
Ya, pegang deh.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kayaknya ini juga bagus banget.
Ini bagus banget deh.
Gimana menurut kamu?
Lucu banget buat remaja.
Ini bagus sih.
Ini bagus banget.
Bantuin pegangin. Aduh.
Tante tunggu di sini.
Lepas tas dulu deh.
seri ya tante
Gak cocok ah.
Ganti yang ini dulu.
Ini mah cantik.
Coba lagi deh.